Saudara, aktor Epy Kusnandar dan Yogi Gamblez menjalani pemeriksaan kesehatan di Polres Metro Jakarta Barat.
Setelah ditangkap terkait kasus penyalahgunaan narkoba, aktor Epy Kusnandar dan Yogi Gamblez akan menjalani tes urin ulang.
Untuk memastikan apakah dalam tubuh kedua aktor itu mengandung zat narkotik jenis ganja.
Sebelum tes kesehatan, Epi mengaku kondisinya bugar dan siap menjalani pemeriksaan.
Ia mengaku tidak memiliki kuasa hukum dan mengaku dirinya dijebak oleh rekannya sesama aktor dalam kasus penyalahgunaan narkoba.
Sebelumnya polisi menangkap aktor Epy Kusnandar dan rekannya sesama aktor Yogi Gamblez terkait dugaan penyalahgunaan narkoba.
Di apartemen Kalibata City, Jakarta Selatan.
Dalam penangkapan itu polisi menyita barang bukti narkotika jenis ganja.
Saat ini, Epi bersama rekannya menjalani pemeriksaan intensif oleh penyidik narkoba Polres Metro Jakarta Barat.
Satres Narkoba Polres Jakarta Barat telah mengamankan seseorang atas nama, ulangi.
Dua orang atas nama Eka dan YG.
Dua-duanya merupakan aktor, tetapi di film yang berbeda.
Dari salah satunya kami menemukan barang bukti narkotika jenis ganja.
Dan dua-duanya setelah kami lakukan cek.
Urin awal positif narkoba menggunakan ganja.